Hingga Rabu petang, tim SAR dan TNI Polri dengan dukungan warga.
Terus melakukan pencarian korban hilang akibat banjir bandang.
Yang melanda Luwu Utara, Sulawesi Selatan.
Proses pencarian difokuskan di dua titik.
Yakni di Desa Rada, Kecamatan Baebunta,
Dan di sepanjang bantaran Sungai Masamba.
Dua jenazah ditemukan di Desa Rada.
Sementara satu jenazah ditemukan tertimbun lumpur setinggi 2 meter.
Di bantaran Sungai Masamba.
Hingga Rabu sore, tim pencarian sudah menemukan 21 jenazah korban meninggal.
Namun tim SAR sempat menghentikan pencarian.
Akibat ketinggian Sungai Masamba yang kembali naik setelah hujan.
Pak, kendala pencarian apa saja, Pak?
Untuk yang di lapangan itu yang pertama lumpur.
Lumpur itu bervariasi kedalamannya.
Ada dari 1 meter, 1,5 meter.
Kadang hujan dan air sungai.
Sungai yang kembali meluap juga menggagalkan upaya warga.
Untuk menyelamatkan barang-barang dari rumah mereka pada Rabu siang.
Kebanyakan warga pun memilih untuk kembali ke tempat pengungsian.
Sebelumnya ini banjir sempat surut ya, Bu?
Kemarin surut, sekarang naik lagi.
mau mengungsi ya
Ngomong sih ya.
Iya, mau mengungsi di rumahnya kakak.
Sebelumnya, bencana banjir bandang melanda Kabupaten Luwu Utara pada Senin malam.
Dari data PBPN, lebih dari 15.000 warga mengungsi.
Dan hampir 5.000 rumah tertimbun lumpur.
Tim Liputan CNN Indonesia.